Adapun di wilayah lain, kondisi jalan penghubung Bandung dan Cirebon.
Yang ambles sejak Senin malam semakin parah.
Akibatnya sejumlah kendaraan tidak bisa melintas.
Bocornya pipa PDAM semakin memperparah kondisi di lokasi.
Seperti inilah kondisi jalan ambles di Dusun Cireki, Sumedang, Jawa Barat pada Selasa pagi.
Kondisi jalan tersebut kini semakin mengkhawatirkan.
Warga bergotong royong membantu petugas pekerjaan umum menutup jalan dengan material tanah.
Agar dapat dilintasi kendaraan.
Sebab jalan tersebut terus ambles dari kedalaman 45 cm menjadi 1 meter.
Menurut warga, amblesnya jalan nasional penghubung Bandung Cirebon ini bukan yang pertama kali terjadi.
Selain letaknya yang dekat dengan aliran Sungai Cimanuk, kondisi tanah yang labil.
Ditambah adanya aliran air yang berada di bawahnya diduga menjadi penyebabnya.
Ya itu membantu PU gitu, Petugas PU untuk Petugas PU ya. melancarkan.
Lagi diuruk.
Bisa Tanjung Ruk. Kira-kira 1 meter lah. 1 meter. Ya.
Waktu semalam berapa, Pak?
Kurang lebih 4.
Akibat amblesnya jalan tersebut, para pengendara dirugikan.
Lantaran jarak tempuh menjadi lebih lama dari sekitar 3,5 jam menjadi 5 jam.
Ada sih lewat Jatigede, cuman jalannya licin.
Lebih jauh gitu ya.
Ya, jauh sih.
Jadi sekarang ini terpaksa nunggu.
Ya kepaksa, udah pelag.
Kondisi itu semakin parah dengan bocornya air PDAM yang menimbulkan genangan air di sekitar jalan yang ambles.
Warga berharap pemerintah segera mengatasi masalah tersebut sehingga jalan menuju Bandung Cirebon tersebut kembali berjalan normal.
Yanuar Aditya, Sumedang.